Petugas Direktorat Kriminal Khusus Polda Riau menangkap seorang pelaku pembobolan uang senilai ratusan juta rupiah milik salah satu bank di Pekanbaru Riau Jumat sore.
HG, warga desa Pasar Baru, Kecamatan Pangean, Kabupaten Kuantan Singingi, ditangkap petugas setelah pihak bank membuat laporan tentang terjadinya pembobolan uang yang diduga dilakukan oleh pelaku.
Berdasarkan keterangan polisi, pembobolan uang yang tergolong langka ini dilakukan pelaku dengan modus mentransfer sejumlah uang menggunakan alat electronic data capture ke rekening milik pelaku dan istrinya.
Anehnya, meski uang berhasil ditransfer, transaksi dilaporkan batal.
Dalam tiga kali transaksi tersangka membobol uang 563 juta rupiah.
Uang itu selanjutnya digunakan pelaku untuk membeli mobil, membangun ruko, dan membayar utang.
Mungkin ini baru pertama kali modus operandi seperti ini berhasil diungkap oleh Ditkrimsus Polda Riau. Ya.
TKP di Desa Pasar Baru, RT 13 Pangean, itu di wilayah Kabupaten Kuantan Singingi.
Pelaku HG adalah merupakan warga di sana.
Pelaku berhasil diamankan di rumahnya.